Unjuk rasa puluhan mahasiswa di halaman kantor Bupati Tangerang Rabu siang berujung ricuh.
Para peserta aksi yang hendak menerobos kantor Bupati Tangerang dihadang anggota polisi.
Selain terlibat baku hantam, seorang mahasiswa dibanting polisi hingga kejang-kejang.
Untuk mendapatkan pertolongan medis, mahasiswa ini sempat dibawa ke rumah sakit untuk diperiksa kesehatannya.
Sementara itu, mahasiswa yang dibanting oleh polisi mengaku kondisinya baik-baik saja.
Sebelumnya, puluhan mahasiswa yang tergabung dalam Aliansi BEM Kabupaten Tangerang menggelar unjuk rasa menuntut Bupati Tangerang segera membenahi Kabupaten Tangerang.
Selain persoalan infrastruktur, mahasiswa juga menuntut Bupati Tangerang tegas menegakkan peraturan bupati terkait jam operasional truk tambang yang masih nekat melanggar.
Apabila 1 kali 24 jam hal tersebut tidak tersampaikan kepada mahasiswa dan tidak terrealisasikan.
Saya pastikan dan teman-teman pastikan sini Aliansi BEM Kabupaten Tangerang akan turun aksi dengan jumlah eskalasi yang lebih besar daripada hari ini.
Hingga Rabu sore, puluhan mahasiswa terlihat masih bertahan di halaman kantor Bupati Tangerang. Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.